Lencang kanan, gerak.
Istirahat di tempat, gerak.
Maksudnya punya suami atau pacar?
Kamu sudah yakin untuk bergabung dengan kami?
Cari siapa, Om?
Cari Bu Sulis.
Mama lagi kerja.
Terima kasih, Om.
Kamu pasti anaknya juga.
Terima kasih, Om.
Om Asep telepon aja mamahnya.
Lagi kerja ya?
Kapan kita ketemunya?
Buat apa ya?
Biar akrab aja.
Saya nemenin anak anak belajar.
Soalnya besoknya harus bangun pagi pagi sekali.
Harus ngurus anak-anak sebelum berangkat sekolah.
Terus sayanya berangkat kerja.
Ya udah kalau gitu.
untuk yang baru
dia masalah ia
Takut ada sekor nungguin saya.
Dia kan gak punya niat jahat.
Ya.
Waktu itu kamu bilang.
Mau aja nikah lagi.
Kalau ada yang mau sama kamu.
Iya, tapi jangan sama Asep Kolor.
Jangan-jangan kamu berharap saya balik lagi.
Bos, ada yang mau ketemu.
Calon anggota baru.
Lelaki atau perempuan?
Belum saya tanya, Bos.
Ya udah, bawa dia ke markas operasional.
Darurat 2 di pinggir kali yang apabila disingkat.
Maka akan menjadi modar dua kali.
Kalau saya nggak ada, tunggu. Saya masih ada urusan. Siap, Bos. Ikut saya. Oke. Saya nggak kepikiran buat balik lagi sama Saeb. Biarpun sebetulnya kasihan juga sama anak saya. Nggak pernah ketemu.
Sama bapaknya. Selain kerjaannya sama dia pernah di penjara, kamu sama dia ada masalah lain? Saya sama dia sering beda pendapat. Aku ngerasa kurang pas kalau anak-anak.
Itu terlalu zaman dulu.
Ya udah, gimana kalau ayah bunda aja?
Kalau ayah bunda memangnya kenapa?
Ya nggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu ayah bunda aja.
Gak mau, papa mama aja.
Persoalan itu nggak selesai sampai sekarang.
Kamu gak mau ngalah?
Mak.
Mau masak apa, Mak?
Sayur lodeh buat kamu.
Ubed udah makan.
Bukannya mahal makan di kafe teh?
Kamu mah gayanya kayak orang banyak uang aja.
Makan sama siapa?
Sama calon mantu emak.
Yang edisi terbaru.
Dia itu udah resmi jadi calon mantu emak.
Atau masih proses?
Tapi jangan terlalu cantik.
Tempat apa ini?
Kok di tempat kayak gini?
Saya juga nggak tahu.
Masa di pinggir kali.
Saya juga nggak tahu.
Kamu taunya apa?
Saya taunya ini markas.

dan juga mau datang ke sana
Baris. Iya.
Siap, Bro.
Kamu ngikutin gerakannya aja.
Masa nggak ngerti caranya baris?
Kencang kanan, gerak.
Istirahat di tempat, gerak.
Maksudnya punya suami atau pacar?
Kamu sudah yakin untuk bergabung dengan kami?
Maaf, ada pertanyaan yang saya lupa.
Kamu tahu sebenarnya kami ini apa?
Sebelum berniat bergabung dengan kami,
Kamu sudah ada pengalaman sebelumnya?
Kalau begitu, kamu tidak bisa langsung masuk ke manajemen aksi bergerak cepat.
Yang kalau disingkat maka akan menjadi ABC.
Tapi kamu harus mengikuti pendidikan terlebih dahulu di Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC juga.
Dan yang akan menjadi dosen kamu.
Yang akan mengajar baik teori maupun praktek.
Tiada lain dan tiada bukan adalah saya sendiri.
Untuk menyingkat masa pendidikan selama 6 semester yang seharusnya berjalan selama 3 tahun.
Saya akan menggabungkan kuliah teori dan praktek dalam waktu yang sama dan akan dimulai saat ini juga.
Mari kita berangkat.
Maaf, Kang, dompet saya nggak ada.
Kayaknya mah kecopetan.
Dia tukang todong, saya temennya.
Dompet saya nggak ada, kecopetan.
Kita keduluan sama copet.
Kita cari yang lain.